Berikutnya berita dari dalam negeri, pelatih kepala Timnas U17 Bima Sakti mengaku cukup puas dengan kualitas pemain-pemain yang mengikuti seleksi Timnas U17 dari 12 kota.
Mantan gelandang legendaris timnas ini menilai 42 pemain hasil seleksi di 12 kota ini memiliki dasar-dasar bermain sepak bola yang baik.
Menurutnya, para pemain ini memiliki potensi, namun masih perlu diasah agar dapat berkembang menjadi pemain yang bagus di masa depan.
Seleksi pemain yang digelar diharapkan dapat menambah jam terbang di tengah minimnya kompetisi usia dini di Indonesia.
Mereka semua punya kualitas, mengerti cara bermain bola. Tinggal kita bagaimana mengajari mereka, mendevelop mereka untuk bisa lebih baik lagi.
Untuk bisa secara detail bagaimana menyerang, bertahan, ya, bagaimana bermain secara individu, secara grup.
Maupun cara tim. Kita akan latih mereka untuk ke depan bisa lebih baik.
Sementara itu terkait polemik tidak diizinkannya pemain Persija Jakarta Rizky Ridho dan pemain PSM Zaki Ashraf ke Timnas U23 untuk berlaga di Piala AFF U23 yang berbuntut panjang maksud kami.
Direktur Teknik PSSI Indra Syafri berkeras kepentingan timnas harus jadi prioritas setiap klub.
Pemain akan lebih berkembang melalui laga-laga internasional seperti Piala AFF.
Hal ini ia contohkan dengan perkembangan pemain-pemain yang sempat juara SEA Games 2022.
Pembinaan adalah fokus kita. Mana yang lebih bagus?
Main antar klub di Indonesia dengan main antar negara yang diperani oleh pemain kita.
Pemain itu kembali ke klub, naik. Siapa yang kenal Tovani? Siapa yang kenal Haikal? Juara di SEA Games. Dia kembali ke klub.
Pak Nabil, Borneo, mereka laku. Main sama Argentina naik nggak nyalinya?
Kenapa nggak mikirnya ke situ? Ya, berarti.